Potongan ini akan dikelola oleh Badan Zakat Nasional.
Namun Menteri Pendayagunaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Azman Abnur
Mengaku baru akan berkoordinasi dengan Menteri Agama.
Terkait dengan pemotongan gaji PNS untuk zakat itu seperti apa, Pak, nanti mekanismenya?
Nanti saya koordinasi dulu dengan Menteri Agama ya.
Pak, terkait dengan Yang mangkir.
Sebelumnya Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin mengatakan
Pemerintah sedang mempersiapkan regulasi berbentuk keputusan Presiden. Masyarakat memang diwajibkan dalam kondisi prima.
Untuk pemungutan zakat dari gaji pokok aparatur sipil negara atau ASN.
Di seluruh kementerian dan lembaga.
Nantinya pemungutan hanya akan diberlakukan bagi ASN dan PNS Muslim.
Kita sedang menyiapkan melalui Kepres adanya pungutan zakat.
Khusus dan ini diberlakukan hanya bagi ASN atau PNS Muslim.
Karena yang berkewajiban zakat kan hanya umat Islam.
Nah, lalu yang kedua, tidak ada kewajiban paksaan.
Jadi bagi PNS atau ASN Muslim yang berkeberatan.
Dia bisa mengajukan keberatan.